Maqdir Ismail, pengacara Setia Novanto, mempertanyakan hilangnya nama-nama politisi Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan dalam surat dakwaan Setia Novanto.
Padahal menurut Maqdir, nama-nama tersebut sebelumnya ada pada surat dakwaan tiga terdakwa sebelumnya.
Usai sidang perdana Setya Novanto, pengacara Maqdir Ismail menganggap ada sejumlah nama yang dikurangi dan ditambahkan dalam pembacaan surat dakwaan Setya Novanto dibandingkan surat dakwaan sebelumnya.
Nama-nama yang dihilangkan yaitu nama Yasonna Laoly yang saat ini menjabat sebagai Menkumham, lalu kemudian nama Ganjar Pranowo yang saat ini menjabat sebagai Gubernur Jawa Tengah, dan juga Olly Dondokambey yang saat ini menjabat Gubernur Sulawesi Utara.
Bersama timnya, Maqdir akan mempelajari dahulu surat dakwaan menjelang sidang berikutnya dengan agenda pembelaan pekan depan.
Salah satu di antaranya adalah nama Ganjar Pranowo. Ya. Yasonna Laoly.
Yasonna Laoly juga seperti itu.
Tapi di sini kan tidak ada lagi.
Menerima fee maksud Bapak?
Kalau di dalam dakwaan-dakwaan yang lalu, Irman misalnya atau Andi Narogong, itu masih disebut menerima uang.
Ya, ada beberapa nama yang sebelumnya pernah disebut menerima aliran dana korupsi KTP elektronik namun kemudian tidak disebut dalam surat dakwaan di persidangan Setia Novanto.
Kita akan mengulasnya malam hari ini dengan peneliti dari Indonesia Corruption Watch.
Icw Tama S. Langkun.
Mas Tama, terima kasih sudah hadir.
Kemudian juga melalui sambungan telepon ada Magdir Ismail, pengacara dari Setia Novanto.
Dan kami masih menunggu sambungan dengan juru bicara KPK Febri Diansah.
Selamat malam Pak Magdir.
Selamat malam, Indra. Baik, Pak Magdir mungkin.
Pak Magdir, mungkin bisa dijelaskan terlebih dahulu nama-nama yang tidak disebutkan dalam surat dakwaan Setia Novanto itu, mungkin bisa Anda jelaskan, Pak?
Seperti apa maksudnya?
Jadi begini, dalam perkaranya Pak Irman, ya disebut tegas-tegas bahwa ada sejumlah anggota DPR yang menerima pembagian uang dari proyek iktp ini.
Tetapi di perkara berikutnya nama nama ini menjadi hilang.
Sebenarnya nama yang hilang itu bukan hanya nama dari kawan-kawan dari partai PDIP.
Tapi ada juga nama dari orang-orang yang berada di Golkar.
Atau juga dari Partai Demokrat.
Nah, bagaimanapun juga saya sih melihat bahwa karena di dalam surat dakwaan ini mereka ini didakwa bersama-sama.
Tidak mungkin faktanya itu berbeda.
Apalagi misalnya di dalam perkaranya Pak Irman, tegas betul nilai jumlah uang yang mereka terima.
Tapi tiba-tiba di dalam perkaranya Pak Novanto hanya disebut sejumlah anggota.
DPR atau berapa jumlah anggota DPR.
Di poin 13 itu ya kalau tidak salah.
Yang bisa dihukum itu kan orang.
Atau badan hukum.
Tidak bisa disebut sejumlah anggota DPR itu siapa.
Itu satu yang jadi persoalan.
Kemudian kedua, ya, kalau tidak ada penjelasan yang lugas dan benar terhadap orang-orang yang sudah dianggap sudah menerima ini.
Ini kan harkat dan martabat mereka yang dilukai.
Keluarga mereka yang diabaikan hak-haknya.
Kan mereka dipermalukan.
Jadi menurut hemat saya, kalau misalnya memang.
Catatan Anda ada berapa nama sih, Pak Magdir?
Memang benar masuk dan menerima seperti itu.
Itu harus ada tindakan yang tegas.
Kalau tidak, katakan tidak.
Minta maaflah kepada mereka.
Bukan hanya dengan diam-diam.
Jadi apa yang Anda duga kira-kira?
Kenapa kemudian berbeda dari dakwaan pada Irman Sugiharto?
Nama-nama itu disebut jelas.
Termasuk jumlah uang.
Yang diduga diterimanya.
Tetapi ketika dakwaan Setia Novanto.
Nama-nama itu tidak ada.
Dan hanya disebutkan.
Diringkas menjadi sejumlah anggota DPR.
Itu apa namanya, dugaan Anda apa?
Yang Anda duga? Saya tidak bisa mengatakan apa dugaan saya.
Tetapi saya kira karena selama ini kan dibantah cukup keras oleh orang orang ini.
Gitu loh ya. Tetapi kan terhadap orang lain.
Yang membantah juga.
Misalnya dijadikan tersangka.
Kemudian dijadikan terdakwa.
Nah, ini kan ada perbedaan perlakuan.
Yang dilakukan oleh KPK.
Terhadap orang-orang yang dianggap selama ini.
Atau paling tidak disebut oleh mereka.
Telah menerima sejumlah uang.
Apalagi misalnya ada sejumlah orang yang diindikasikan.
Katanya sudah mengembalikan.
Artinya kan ini lebih real kan?
Tapi siapa yang sudah mengembalikan?
Kan selalu mereka katakan itu rahasia.
Tetapi apakah bagian dari orang yang mereka sebut?
Di dalam perkaranya Pak Irman itu atau bukan.
Karena bagaimanapun juga.
Kalau mereka mau.
Mereka memang keinginannya adalah untuk menegakkan hukum.
Katakanlah bahwa mereka itu.
Secara tidak sengaja.
Itu kan tetap aja ada.
Ada pidananya terhadap penerima.
Sebelum kita lanjutkan.
Saya ingin menyapa dulu juga.
Yang merupakan kuasa hukum.
Irman dan Sugiharto ya.
Saat persidangan waktu itu.
Selamat malam Pak Susilo.
Selamat malam, Mas.
Baik Pak Susilo, saya tahan dulu ya.
Saya ingin lanjut sedikit lagi ke Pak Magdir.
Jadi Pak Magdir.
Catatan Anda ada berapa nama yang tidak disebutkan?
Dalam dakwaan Setia Novanto begitu.
Setelah di nama apa?
Di dakwaan Irman Sugiharto misalnya itu disebutkan.
Ada berapa nama catatannya?
Kalau Anda sebut tadi bukan hanya PDIP ya.
Tapi di Golkar, Demokrat juga ada beberapa yang hilang.
Saya coba lihat dulu secara baik ya.
Di sini hanya disebut tinggal misalnya.
Saya tidak bisa sebut semua ya.
Yang tinggal di sini hanya Miriam, Markus Nari, Ade Komarudin, Jafar Hafsah.
Kemudian sisanya dirangkum dalam sejumlah itu.
Disebut beberapa anggota DPR periode 2009-2014.
Ini di dalam perkaranya Pak Setia Novanto.
Tapi di dalam perkaranya Pak Irman ditegaskan betul ada Anas, ada Melkias Mekeng.
Kemudian ada Oli, ada Tamsil Limrung, ada Mirwan, ada Arif Wibowo, ada Herman Harahap, ada Ganjar, ada Agun, ada Mustokoweni, ada Ignatius Mulyono, ada Taufik Effendi.
Kemudian ada Teguh Juwarno.
Kemudian ada beberapa lagi yang lain.
Ada Yasona, ada Khatibul Umam, ada Marzuki Ali.
Itu disingkat saja menjadi beberapa anggota DPR.
Disingkat ada beberapa.
Ini kan kita ini bukan bicara tentang hak asasi orang gitu loh ya.
Kita tidak boleh atas nama penegakan hukum, apa pun kepentingannya, merendahkan harkat dan martabat orang.
Kalau memang dari awal tidak buktinya tidak cukup.
Jangan disebut bahwa mereka menerima uang.
Ya, ini kan fungsi kehati-hatian yang harus ditegakkan oleh KPK.
Sebab bagaimanapun juga sekarang ini, begitu seseorang sudah disangka melakukan korupsi, maka seluruh karir orang itu bisa hancur.
Bahkan keluarganya pun akan dimusuhi oleh banyak orang.
Baik, nanti kita akan lanjutkan lagi ya Pak Magdir.
Apa penjelasan dari kita masih menunggu juga dari pihak KPK, tapi mungkin kita akan bisa mendengarkan penjelasan dari Bang Tama Langgun dari ICW.
Saat lagi setelah jeda berikut ini.
Baik, saya ingin tanya pendapat dari Indonesia Corruption Watch terlebih dahulu.
Ketika kemarin melihat dakwaan yang dibacakan oleh jaksa begitu terhadap terdakwa Setia Novanto.
Memang menjadi menarik ketika dimunculkan.
Pertanyaannya dari Pak Magdir juga, ada sejumlah nama yang sempat muncul di dakwaan terdakwa lainnya, hari kali ini tidak ada namanya begitu.
Menurut Anda dengan peringkasan beberapa nama anggota, beberapa anggota DPR periode 2009-2014 itu wajar nggak sih dalam dakwaan disingkat begitu tuh?
Sebetulnya apa yang ditanyakan oleh Pak Maqdir itu sebetulnya sudah menjadi pertanyaan sejak dakwaan Irman dibacakan.
Jadi sejak Irman dibacakan kalau kita mau hitung ya.
Mudah-mudahan saya tidak salah menghitung.
Totalnya ada 59 anggota DPR.
Anggota DPR ya ini ya? 59. 59. 59. 32.
Nama itu adalah orang-orang yang disebut satu persatu secara terperinci.
Misalnya ada Setia Novanto.
Terus kemudian ada disebut tadi misalnya Yasona Lauli.
Dan lain sebagainya.
Dengan jumlah uangnya ya itu ya.
Termasuk misalnya Jafar Hafsah.
Melchias Mekeng dan sebagainya.
Nah, 27 nama lainnya.
Itu dia hanya disebut bersama 27 nama anggota Komisi 2 periode sekian lainnya.
Nah, memang bahasa lainnya.
Ini yang didakwaan Irman.
Jadi memang ini juga sudah menimbulkan banyak pertanyaan sejak lama.
Kemudian yang jadi pertanyaan.
Bagaimana kemudian prosesnya?
Kalau kita ikuti persidangan satu persatu.
Nanti mungkin kuasa hukum Pak Irman bisa menjelaskan lebih terperinci ya.
Karena dia setiap hari hadir.
Kalau kita hanya memantau.
Hanya beberapa persidangan yang ada absen gitu ya.
Tapi yang kita lihat adalah.
Sebetulnya upaya pembuktian dilakukan kepada semuanya.
Jadi pada saat apa yang didakwakan.
Satu persatu dijelaskan.
Nah, kemudian apa yang kita tunggu?
Tentu putusan pengadilan.
Pada saat putusan dibacakan.
Itu hanya tiga nama yang disebut.
Yang kemudian dia latar belakang dari anggota dewan.
Ada Miriam S. Haryani.
Ada Markus Nari.
Dan kemudian yang ketiga adalah Ade Komarudin.
Nama yang lain juga hilang juga?
Nah, jadi memang Tapi waktu itu KPK banding kan ya?
Itu kemudian perkembangannya.
Nanti bisa dikoreksi kalau salah tanggalnya.
Tanggal 8 kemudian dapat jawaban dari PT.
Pengadilan Tinggi DKI.
Yang mengatakan bahwa dia menolak.
Permohonan memori kasasi yang disampaikan oleh.
Jaksa penuntut umum.
Jadi jaksa juga sama sebetulnya.
Punya keresahan yang sama dengan Pak Magdir.
Jadi kayak semacam
Jaksa KPK, penuntut KPK.
Kenapa dia banding?
Dia banding bukan soal vonisnya.
Vonisnya. Tetapi ada beberapa.
Pembuktian-pembuktian di persidangan.
Yang kok itu dilakukan tapi tidak.
Dikutip oleh fakta persidangan.
Nah, KPK mau itu ada.
Sehingga bisa memperkuat.
Padahal ini pengadilan tipikor ya ini ya?
Ya, di Pengadilan Tipikor.
Tapi memang lagi-lagi tentu ini bicara soal teknis hukum.
Yang kalau memang kita mau menilai isinya.
Tentu harus eksaminasi.
Jadi bisa lebih clear apa isinya.
Tapi paling tidak ini menjelaskan bahwa.
Sebetulnya pertanyaan sudah terjadi.
Pada saat sidang pertama kali digulirkan.
Bukan hal baru yang diungkapkan Pak Magdir ini.
Kemudian sudah juga dijawab dalam putusan.
Yang itu juga hilang.
Dan KPK juga sebetulnya kalau kita melihat ya.
Dalam proses persidangan.
Dia pun dalam upaya untuk coba ini dong.
Nama ini harus ada.
Sehingga bisa memperkuat argumentasi.
Pada penuntutan selanjutnya.
Tapi tentu saja kita harus lihat.
Dalam konteks penetapan.
tapi nama nama yang disebut dalam dakwaan itu
Memang harus dibuktikan satu persatu tadi?

Kalau 59 itu 59 Kalau kita bicara soal prinsip kan.
Ketika dia mendalilkan, dia harus buktikan.
Jadi memang itu dijelaskan kan.
Saya pun juga sempat mengingat.
Dalam proses persidangan.
Itu kan juga nama Pak Setnov juga disebut di sana.
Saya seingat saya ada sekitar 14 saksi.
Yang menyebutkan soal posisi Pak Setia Novanto.
Nah, 11 saksi itu hampir semuanya membenarkan.
Eh, kalau ketemu saya bilang nggak kenal ya.
Itu juga disampaikan oleh Diah Anggraini.
Dan segala macam.
Jadi ada 11 saksi yang memang mengiyakan.
apa yang disampaikan
Padahal waktu itu masih terdakwa Irman. Irman ya.
Nah, kemudian ada tiga lagi nama.
Yang kemudian dia memang membantah itu.
Pertama Pak Setnov.
Ya, tentu saja sebagai saksi.
Kemudian juga Nazarudin yang mengatakan.
Yang ketiga adalah Agus Andi Narogong.
Yang kemudian dia merubah keterangan itu.
Pada saat dia didakwa.
Nah, minggu depan dia akan dibacakan putusannya.
Nah, tapi kemudian dia rubah.
Bahwa apa yang disampaikan jaksa.
Dalam tanda kutip diiakan.
Nah, itu kemudian yang menyebabkan per.
Awal Desember, tanggal 5 Desember.
Andi Agustinus dia mendapatkan JC.
Nah, itu kira-kira proses.
Ketika merubah posisi dan.
Boleh jadi ada banyak hal ya. Ada banyak hal ya.
Mungkin dia mengakui semua yang dia lakukan.
Kemudian dia memberikan kesaksian.
Membuka sejumlah nama nama.
atau misalnya kalau ada kerugian negara
Dia mau kembalikan misalnya.
Nah, itu kemudian rangkaian-rangkaian.
Fakta sidang yang selama ini kita.
Apakah ini kemudian bisa dicontoh oleh Setia Novanto?
Untuk membuka nama yang lain.
Itu nanti kita tanyakan ke Pak Magdir ya. Tapi.
Tapi saya ke Pak Susilo terlebih dahulu.
Pak Susilo, ini menarik ketika.
Dakwaan sejak dakwaan Irman dan Sugiharto pun.
Juga ada nama-nama yang diringkas dalam dakwaan.
Yang dibacakan oleh jaksa saat itu ada 27 nama ya.
27 nama komisi 2 lainnya.
Komisi 2 lainnya Nama yang disebut satu.
Tapi bagaimana mungkin bisa Anda berbagi cerita?
Kepada kami prosesnya saat itu bagaimana?
Apakah memang kemudian 27 nama yang namanya
Tidak disebut satu persatu itu juga tetap dibuktikan.
Satu persatu sehingga terbongkar siapa nama-nama itu, begitu kan Pak Susilo?
Ya, terima kasih, Mas. Ya.
Jadi begini, ketika persidangan Pak Irman dan Sugiarto itu.
Dimulai kalau kita baca, itu sebenarnya ada dua bagian besar.
Yang pertama itu soal keterlibatan 7 orang, Mas.
Keterlibatan 7 orang.
Ya, keterlibatan 7 orang itulah yang dipersoalkan di dalam pasal 55.
Di dalam pasal penyertaan.
Tujuh orang itu Irman Sugiarto, Andi, Isnu Edi,
Dia Anggraini, Setia Novanto, dan Derajat Wisnu.
Nah, dari ketujuh ini memang saya lihat jaksa KPK telah mencoba.
Membuktikan semua keterlibatannya.
Nah, dari ketujuh itu melakukan perbuatan, ada pihak-pihak yang diperkaya pada saat itu.
Nah, pihak-pihak yang diperkaya itulah yang disebut oleh Mas.

Beberapa nama itu, termasuk Pak Gamawan, Pak Derajat itu.
Macam-macam itulah, banyak orang termasuk anggota-anggota DPR yang disingkat itu.
Nah, jaksa saya lihat pada saat itu memang ingin membuktikan ke semuanya.
Ya, keterlibatan kesemuanya dan penerimaan-penerimaan uang itu.
Memang sebagian ada yang dalam kesaksian itu mengatakan, semacam contoh misalnya.
Pak Ibu Diah misalnya.
Ada memang saksi yang mengatakan menerima uang.
Dan terutama keterangan-keterangan yang diambil pada saat itu adalah keterangan dari Pak Nasaruddin.
Tapi ada beberapa juga yang dibantah oleh Pak Nasaruddin.
Seperti misalnya Pak Setia Novanto.
Saat Pak Nasaruddin dihadirkan berbeda dengan di BAP.
Bap mengatakan Pak Nasaruddin menerima uang, menerima aliran uang atau ada turut serta di situ.
Tetapi ketika Pak Nasaruddin dihadirkan di persidangan, dia lupa, dia tidak ingat.
Hal inilah yang membuat mungkin di dalam putusan itu hakim berkeyakinan bahwa tidak ada di sini itu hal-hal yang pasal 184.
Nah, Pak Irman dan Pak Sugiarto juga mengakui ada penerimaan-penerimaan uang di situ.
Di dalam putusan, hakim memang tidak ada kewajiban, Thomas, untuk membahas satu persatu.
Oh gitu ya.
Nggak ada kewajiban ya?
Ya, tidak ada kewajiban, Mas.
Untuk membahas satu persatu.
Yang didakwakan misalnya?
Termasuk yang didakwakan itu?
Ya, yang didakwakan hanya pasal 55.
Pasal 55-nya itu ada 7 orang.
Tujuh orang itu yang didakwakan di pasal 55 nya ya?
Dan fokus hakim hanya fokus kepada Pak Irman dan Sugiarto yang didakwakan oleh Pak Jaksa pada saat itu.
Sehingga nama-nama itu kemudian bisa saja Pak Jaksa itu berkeyakinan.
Mungkin dari persidangan-persidangan yang sudah ada, saya tidak membaca dakwaan Pak Andi Narogong maupun Pak Setya Novanto.
Ketika di dalam perjalanan mungkin Pak Jaksa melihat ada hal-hal yang mungkin pembuktiannya kurang.
Ada pembuktiannya kurang sehingga di dalam dakwaan berikutnya tidak disebut lagi.
Kan bisa saja terjadi seperti itu, Mas.
Baik, baik. Ya.
Nggak bisa memaksakan sejak awal.
Ini kan baru penyebutan nama bersama-sama.
Bisa saja kan bisa berubah begitu.
Jadi maksudnya tidak terlalu bermasalah ketika didakwaan pihak yang diperkaya yang lain yang tidak termasuk didakwakan dulu begitu ya?
Misalnya kayak yang pertama 7 orang yang diincar oleh pasal 55 tadi, itu yang menjadi fokus hakim dulu begitu ya.
Jadi 7 orang itulah yang dianggap melakukan perbuatan melawan hukum.
Dari perbuatan melawan hukum itu ada pihak-pihak yang ternyata diperkaya karena perbuatan melawan hukum itu.
Nah, yang diperkaya itulah yang banyak itu.
Penerimaan penerimaan uang itu.
Tapi itu tidak harus atau tidak hakim tidak wajib membuktikan satu persatu begitu ya?
Enggak, Mas. Justru jaksa lah yang membuktikan satu persatu.
Dan di dalam putusan tidak ada kewajiban hakim untuk menyatakan bahwa oke, lima-limanya ini keterlibatannya semua disebut satu persatu.
Oh, ini yang terkait tidak adanya nama di dalam putusan ya.
Tapi jaksa wajib membuktikan satu persatu nama yang sudah disebutkan tadi.
Persoalan nggak dibuktikan itu persoalan berikutnya.
Ya, tetapi nanti kalau seandainya di dalam putusan, hakim tidak ada kewajiban untuk mengurai satu persatu orang-orang yang termasuk dalam 55 itu.
Kalau jaksa berkeyakinan bahwa itu ada keterlibatannya dan secara pembuktian itu bisa dilakukan.
Maka bisa saja mereka melakukan dakwaan baru terhadap mereka ini.
Baik, baik. Ini menarik ya. Jadi kita mungkin sedikit saya simpulkan dikit.
Jadi sempat muncul tadi pertanyaan.
Bahwa ketika dalam putusan ada sejumlah nama yang tidak disebutkan begitu ya dalam putusannya.
Karena memang di situ mungkin tidak masuk, tidak dikutip oleh hakim dan sebagainya.
Walaupun ini dibandingkan oleh KPK ya waktu itu ya.
Tetapi jaksa wajib membuktikan nama nama yang sudah dimaksudkan disebutkan dalam dakwaan.
Pertanyaan yang belum terjawab adalah begini.
Bagaimana kalau misalnya seperti ditanyakan Pak Magdir juga.
Kalau beberapa nama anggota DPR lain.
Atau misalnya dalam dakwaan Irman Sugianto.

Anggota DPR lain.
Itu apakah juga kemudian dibuktikan satu persatu?
nanti kita ulas lebih lanjut ya kita harus berikuti lebih dulu
Tetaplah di Prime News.
Baik, tadi sudah ada penjelasan dari Pak Susilo Ariwibowo.
Yang merupakan kuasa hukum Irman dan Sugiharto, Pak Magdir.
Mungkin bisa Anda jelaskan, mungkin.
Apakah ini bisa dimaklumi begitu ketika nama nama yang didakwakan?
Ya memang tugasnya jaksa yang kemudian membuktikan.
Dan ini sudah terjadi sebenarnya, nama-nama yang disingkat tadi itu hanya 27 nama lain.
Atau beberapa anggota lain.
Toh nanti akan dibuktikan dalam persidangannya begitu Pak Magdir.
Ya, saya kira betul seperti itu ya.
Ini kan mereka bagi begini.
Ada orang yang memang didakwa sebagai.
Pelaku dari perbuatan pidana ini.
Kemudian di dalam surat dakwaan disebut juga ada beberapa orang.
Yang mendapatkan pembagian.
Atau katakanlah bagian dari uang yang selama ini dianggap sebagai dikorupsikan.
Yang saya persoalkan itu adalah.
Kenapa orang-orang yang terlebih dahulu disebut itu?
Ada yang dikeluar, sempat hilang namanya di perkaranya Andi Narogong.
Tetapi ada yang muncul lagi di perkaranya Pak Setia Novanto.
Ini ada apa sih sebenarnya?
Padahal kalau bersama-sama harusnya ikut terus begitu dari awal.
Jadi begini, kalau memang betul bersama-sama mereka menerima uang.
Ya, di dalam perkaranya Pak Irman.
Kalau memang tidak terbukti.
Mestinya di dalam dakwaan yang lain mereka sebut bahwa.
Yang nama-namanya tersebut ini adalah tidak terbukti menerima uang.
Kan mestinya kan begitu.
Tidak bisa dihilangkan begitu saja.
Sebab mereka sudah katakan bahwa mereka ini termasuk orang yang menikmati.
Sudah menerima uang itu. Ini.
Ini kan mereka sudah menimbulkan, sudah cacat ya.
Dengan dakwaan orang lain.
Nah, sementara mereka hanya diperiksa sebagai saksi.
Kemudian ketika mereka membantah.
Lantas di dakwaannya Andi Narogong hilang, tidak disebut-sebut lagi.
Tetapi kemudian di dalam dakwaannya.
Contoh tidak Pak Magdir?
Ada yang muncul lagi.
Ada contoh tidak misalnya nama siapa di nama Irman disebutkan?
Salah satu contoh saya sebut Pak Jafar Hafsah.
Ya, di dalam perkaranya Pak Irman, beliau itu muncul.
Tetapi dalam perkaranya Andi Agustinus, Andi Narogong, itu hilang.
Sekarang muncul lagi di dalam perkaranya Pak Setia Novanto.
Ya, ini kan kasihan orang seperti ini gitu loh ya.
Sebab bagaimanapun juga.
Beliau itu kan termasuk tokoh masyarakat.
Orang yang selama ini dipercaya oleh masyarakatnya.
Tetapi kok dengan mudahnya.
Di apa namanya itu dirusak.
Harkat martabatnya dirusak.
Itu yang kita nggak mau.
Jadi maksudnya sebenarnya dia terlibat.
Apa diduga terlibat atau tidak begitu ya Pak ya?
Kalau jadi makanya itu saya katakan tadi.
Misalnya sekarang ini KPK tidak menemukan bukti permulaan.
Bukti bahwa atau salah dulu dakwaan.
Mesti di dalam dakwaan yang lain mereka katakan bahwa.
Dakwaan yang dulu itu ada yang salah.
Ini yang tidak mereka lakukan.
Atau kalaupun mereka tidak mau sebut di situ.
Umumkan secara luas.
Bahwa orang-orang ini ternyata menurut pembuktian di pengadilan.
Memang tidak pernah menerima uang.
Sehingga di dalam surat dakwaan yang lain.
Kami tidak masukkan lagi nama mereka.
Sebetulnya kegelisahan tadi Pak Maqdir itu menjadi kegelisahan banyak pihak.
Ketika ada nama-nama yang hilang.
Tapi tentu saja kalau kemudian dia sifatnya kasuistis.
Maka kemudian itu bisa dijelaskan pada fakta fakta sidang yang muncul.
Tadi sempat disebut nama Jafar Hafsah.
Contoh, sebagai contoh ya.
Di dalam persidangan Jafar Hafsah itu mengakui.
Bahwa dia mengembalikan uang 1 miliar atau sekian US dollar.
Kira-kira begitulah nominalnya.
Jadi memang kenapa KPK memasukkan lagi?
Mungkin karena yang bersangkutan mengakui di persidangan.
Memang menerima dan mengembalikan.
Nah, kemudian ada nama-nama yang hilang.
Itu kan hampir semuanya hilang itu adalah nama-nama yang kemudian membantah.
Nah, mungkin boleh jadi ini menjadi pertimbangan selain tadi.
Apa yang disampaikan oleh kuasa hukum bahwa.
Dalam proses tadi ada beberapa yang memang sedang diuji terus.
Nah, tapi kan kemudian kita juga harus lihat bahwa.
Perkara iktp ini kan belum selesai.
Jadi ini masih kejar tayang.
Jadi jangan khawatir kemudian ketika ada nama-nama yang hilang.
Karena boleh jadi KPK juga sekarang sedang melakukan upaya.
Jadi kalau kita lihat misalnya.
Tapi menjadi penting tidak kemudian dimunculkan terus.
Secara konsisten dalam dakwaan sehingga ketika.
Nama Setia Novanto misalnya kan, itu ada di berbagai dakwaan.
Misalnya mulai dari Irman Sugiarto lalu kemudian Andi Agustinus kan.
Sehingga kemudian pemeriksaan pemeriksaan itu bisa berjalan disebutkan.
Dalam persidangan persidangan pun disebutkan juga nama ini Setia Novanto.
Dan sebagainya, walaupun kemudian belum diumumkan sebagai tersangka saat itu ya.
Memang kalau kita bicara soal apa namanya disebut secara konsisten.
Kalau menurut saya sepanjang KPK yakin harusnya memang dia terus masukkan dalam dakwaan.
konsisten kan ya
Kalau memang dia yakin.
Nah, kalau tidak masuk, kemudian tidak masuk, ini berarti apakah KPK tidak yakin?
Pertama, karena tadi ada beberapa yang sudah diujikan, kemudian dia lakukan upaya banding.
Tapi itu kemudian juga jawabannya ditolak oleh hakim di pengadilan tinggi.
Nah, atau mungkin ada pilihan lain bicara soal strategi.
Nah, tentu ini yang kemudian bisa menjawab pimpinan KPK sendiri ya.
Sayang sekali juru bicara tidak bisa hadir.
Karena kan kemudian juga harus pilih ketika kemudian semua nama itu yang ada di dakwaan masuk.
Maka sebetulnya jaksa punya konsekuensi harus membuktikan apa yang didalilkan.
Nah, persoalan nanti apakah hakim akan mengutip sebagai fakta persidangan atau tidak, mengiakan atau tidak.
Itu sangat tergantung pada hakim karena bisa soal independensi hakim.
Tapi ketika dia bilang dalam dakwaan, ya itu dia harus buktikan.
Makanya dakwaan yang tebal-tebal itu sebetulnya kan akan membuat proses semakin lama karena apa?
Ketika dia sebut, buktikan.
Nah, itu yang kemudian dilakukan. Mungkin boleh jadi menjadi pilihan karena kalau kita lihat.
Serial iktp ini kan belum selesai.
masih panjang ya
Kita lihat misalnya Pak Irman belum selesai perkara Miriam yang saksi keterangan palsu.
Belum vonis, kasusnya Andi Agustinus naik ke persidangan.
Andi Agustinus vonis minggu depan, Setya Novanto naik.
Jadi memang ini masih terus berkejaran dan saya yakin nama-nama lain juga akan naik ke persidangan.
Seperti Markus Nari, kan juga disebut sebagai tersangka.
Ada pengusaha-pengusaha atau pelaku usaha juga akan disebut sebagai tersangka.
yang belum dari pihak kemendagri
Nah, memang menjadi kritik tadi ya ketika KPK kemudian kita minta lebih konsisten.
Dan kita juga harus menagih apa-apa yang sudah pernah didalilkan oleh KPK.
Jadi mungkin saja bisa menjadi strategi KPK untuk tidak disebutkan dulu dalam dakwaan.
Supaya tidak terbebani untuk membuktikan.
Banyak persoalan karena fokus dulu misalnya kepada misalnya dalam kasus Setia Novanto, fokus dulu ke Setia Novanto.
Tetapi persoalan dia akan dimintai pertanggungjawaban secara hukum menurut saya akan dilakukan.
Tadi kita lihat kan, karena sudah jelas misalnya.
Seperti nama Pak Setia Novanto diujikan di dalam fakta persidangan.
Kok nggak dikutip sampai dia banding.
Kemudian hakim bilang tolak, tapi tetap dia naik ke persidangan dan tetap tersangka.
Artinya variabel putusan pengadilan, proses peradilan memang itu akan menjadi salah satu ukuran.
Ketika KPK menetapkan tersangka, ketika KPK mendakwa seorang, itu ukuran alat bukti.
Bukan putusan peradilan yang sebelumnya.
Yang lain begitu. Ya, kalau relevan akan dipakai.
Kalau tidak akan dia pakai mungkin fakta-fakta yang lain.
Karena kan kalau kita lihat misalnya.
Meskipun nama Pak Setia Novanto tidak ada atau tidak dikutip hakim dalam sebuah putusan.
Tapi kan kalau di pra peradilan misalnya kita lihat proses yang sebelumnya hampir dia punya 200 alat bukti.
Yang tentu saja ini akan jadi apa dalam tanda kutip materi yang akan diuji.
Karena kan sebelumnya kan ada kekhawatiran ketika vonis Irman dan Sugiharto dalam vonisnya itu tidak disebutkan nama-nama yang ada dalam dakwaan ya.
Termasuk nama Setia Novanto salah satunya begitu kan.
Itu kan ada kekhawatiran publik.
Wah, berarti nggak bisa dong menjerat nama Setia Novanto dengan bersama-sama.
Itu tidak menjadi seperti itu ya?
Karena ini khawatirnya akan selanjutnya akan seperti itu.
Asumsi yang berkembang memang demikian ya.
Karena orang hanya disuguhkan putusan proses persidangan.
Tetapi pada prinsipnya mau dia dikutip atau tidak dalam sebuah putusan pengadilan.
Bahkan tidak disebut sama sekali dalam dakwaan sejak awal pun bisa.
Kalau terlibat bisa?
Ketika KPK punya dua alat bukti yang dianggap cukup.
Maka itu kemudian jadi pertimbangannya menetapkan.
Atau bahkan misalnya masuk ke dalam proses penuntutan.
Itu yang kemudian kita harus dudukan dulu secara bersama sama.
Jadi kekhawatiran akan hilang menurut saya kita juga akan tagih terus ya.
Karena sudah jelas-jelas ada pihak-pihak yang mengembalikan juga dia harus minta pertanggungjawaban.
Meskipun dia tidak akan seberat dari orang orang yang bolak balik bantah justru mau melakukan perlawanan.
Jadi ini menurut saya perkaranya belum selesai.
Dan 2017 ini baru hanya beberapa orang yang naik.
Masalahnya ini sering dijadikan argumen juga oleh orang orang yang disebut.
Oh, nama saya nggak ada kok di dalam dakwaan, sudah hilang itu.
Tapi itu tidak menjamin dia tidak akan.
Tidak menjamin karena prosesnya kan belum selesai tadi yang saya katakan.
Ya tadi, ini kan kejar tayang sama seperti apa mungkin ya serial-serial sinetron begitu.
Ini belum selesai naik ke persidangan.
Karena isu lain adalah soal load di pengadilan juga.
Misalnya berapa waktu yang dibutuhkan buat menentukan siapa hakimnya, kapan jadwalnya.
Itu kan juga butuh waktu.
Jadi nggak mungkin kemudian semua perkara naik semua ke dalam persidangan.
Sehingga apa yang namanya ini akan merepotkan secara pembuktian.
Baik, Pak Susilo, kita ingin belajar.
Saya sih setuju dengan apa yang dikemukakan oleh Tama.
Tetapi dalam pengalaman kita selama
Dalam banyak perkara.
Bahkan orang-orang yang disebut jadi terdakwa bersama-sama dengan seorang terdakwa itu.
Ditetapkan jadi tersangka pun tidak.
Yang saya persoalkan.
Mungkin belum kali, Pak?
Bayangkan kalau dari perkara tahun 2010 sampai sekarang tidak pernah diapa-apain.
Jadi tersangka pun tidak.
Nah, ini yang saya katakan bahwa melanggar hak asasi orang itu ini.
Jadi makanya saya katakan bahwa jangan sampai proses hukum ini digunakan untuk merendahkan harkat dan martabat orang.
Ketika orang tidak bisa dibuktikan.
Tidak ingin dibuktikan bahwa dia itu melakukan satu perbuatan pidana.
Janganlah disebut dalam surat dakwaan. Gitu loh.
Yang jadi persoalan kita di dalam penegakan hukum.
Apa ini gara-gara nama Pak Setia Novanto disebut terus dalam dakwaan terdakwa lain?
Sehingga akhirnya sampai pada posisi sekarang ini yang menjadi keberatan Anda, Pak.
Enggak, bukan soal itu.
Yang saya persoalkan adalah kenapa kok bisa seperti ini.
Ada nama sejumlah orang yang tadinya ada.
Tiba-tiba di satu perkara hilang.
Di perkara yang lain muncul lagi.
Kemudian ada yang hilang lagi.
Ini yang saya persoalkan.
Kalau memang orang ini tidak melakukan perbuatan pidana.
Ya katakan mereka tidak melakukan perbuatan pidana.
Saya katakan tadi.
Ini pelanggaran terhadap hak asasi mereka.
Harkat dan martabat keluarga itu hancur.
Saya kira kita kan nggak mau diperlakukan seperti itu.
Saya itu saja intinya.
Baik, saya kembali ke Pak Susilo terlebih dahulu.
Pak Susilo, jadi ketika waktu persidangan Irman dan Sugiharto itu.
memang fokus ke apa tujuh ya
tadi ada yang bilang
7 ya tadi Anda sebutkan begitu ya.
Tetapi ketika disebutkan ada sejumlah nama lain yang ikut diperkaya begitu ya Pak ya.
Kemudian ada 27 anggota DPR lain.
Apakah itu oleh jaksa dibuktikan satu persatu sehingga terungkap 27 nama anggota DPR lain itu, Pak?
Ya, begini, Mas. Ya.
Ada dua hal yang penting.
Yang pertama dalam kalimat bersama-sama.
Di dalam kalimat bersama-sama Irman dan Sugiarto itu.
Nah, itu seharusnya jaksa dapat membuktikan keterlibatan kelima orang itu.
Jadi dengan disebut bersama-sama.
Itu mereka telah melakukan perbuatan bersama-sama.
Melawan hukum dengan Pak Irman dan Sugiarto.
Setidak-tidaknya 184 KUHP itu dua alat bukti seharusnya sudah masuk di situ.
Nah, jaksa punya kewajiban untuk membuktikan itu.
Nah, yang 7 itu wajib dibuktikan oleh jaksa.
Nah, dari hasil perbuatan itu.
Ada beberapa orang yang diperkaya.
Satu persatu disebut namanya sehingga totalnya kurang lebih termasuk korporasi totalnya kurang lebih 2,3 triliun.
Nah, ini sangat berbahaya dan sangat apa namanya?
Tidak elok seandainya nama itu naik turun keluar masuk.
Triliun itu kan menjadi berubah.
Sementara itu di dalam putusan Pak Irman dan Sugiarto.
Itu terus menerus 2,3 triliun itu di dalam putusan pun disebut sudah berkali-kali, Pak.
Artinya hakim itu menganulir.
Hakim itu mengambil putusan apa namanya?
Hasil perhitungan BPKP 2,3 triliun itu menjadi satu putusan.
Nah, kalau yang diperkaya itu berubah-ubah.

Ini akan sangat.
tidak nyaman bagi mereka yang ditulis di dalam putusan itu.
Misalnya sekarang ada 38 orang anggota DPR.
Kemudian ada lagi yang tidak disebut.
Tetapi jumlahnya tetap 2,3 triliun.
Ini kan menjadi tidak match.
Jadi itu pertimbangannya menurut Anda begitu ya?
Jadi satu persatu memang di dalam persidangan Irman dan Sugiharto.
Pak Jaksa mencoba membuktikan satu persatu dari anggota DPR itu.
Tetapi kan ada yang hanya seorang yang mengatakan, ada yang tidak tahu.
Hanya ada yang hanya mendengar dan sebagainya.
Nah, inilah yang terus menerus seharusnya jaksa KPK membuktikan hal itu.
Kemudian ini pun dari kalimat bersama-sama tadi Pak yang di depan.
Yang keterlibatan 7 orang itu.
Memang KPK melakukan banding terhadap itu.
Tapi kemudian kalah ya dalam bandingnya ya.
Dan beberapa orang.
Dan sampai sekarang pun masih menjadi fokus dari teman teman jaksa KPK itu.
Proses kasasi sekarang ini.
Oke, baik. Terima kasih atas keterangannya dan penjelasannya Pak Susilo Ariwibowo dan juga Pak Maqdir Ismail.
Terima kasih atas waktunya menjelaskan protes yang pernah disampaikan oleh Pak Magdir.
Selamat malam Pak Maqdir.
Baik, sebagai penutup.
Bang Tama singkat saja.
Karena ini secara umum ya, secara mudah saja publik kan mendengar pertama kali kasus iktp ini.
Kemudian ada ketua KPK bilang ini melibatkan nama-nama besar yang bisa juga menggoncang perpolitikan di tanah air.
Nah, sekarang setelah Setia Novanto, salah satu nama besar di situ kan yang sudah dicokok begitu.
Nama-nama lainnya ini perlu ditagihkan oleh KPK.
Benar tidak kan?
Jadi wajar publik khawatir ketika ada nama yang hilang ini menjadi loh ada apa ini KPK?
Tentu ini yang kemudian kita akan terus sampaikan kepada KPK terhadap nama-nama yang sudah.
Ada upaya dibuktikan di persidangan sudah disebut.
Kemudian itu harus dijadi fokus.
Apalagi juga sudah diperiksa ya kan?
Sudah diperiksa, sudah diminta keterangan, sudah bukti-bukti yang lain.
Menurut saya itu harus jadi fokus KPK di tahun 2018 nanti.
Nah, yang kedua yang menurut saya juga agak hilang, itu sebetulnya ada 2,3 triliun yang nilainya kan besar.
Tapi kenapa KPK tidak menggunakan undang-undang pencucian uang?
Kita bicara soal siapa yang diuntungkan.
Sedari awal perkara sebelum bergulir, dari awal sebelum tender bergulir.
Itu sudah ada uang yang berkeluar dan berkeliaran.
Menurut saya kalau kemudian KPK gunakan pencucian uang.
Itu akan lebih strategis ke depan.
Karena ini bicara soal 2,3 triliun yang menurut saya bukan cuma diungkap.
harus dikembalikan itu semua ke dua tiga triliun
Jadi kalau dengan TPPU itu bisa mengetahui aliran dana itu ke mana saja ya?
Paling tidak orang-orang yang kemudian tadi ada yang hartanya dirampas.
Atau yang diduga hasil kejahatan dirampas, paling tidak itu bisa buat mengembalikan ke.
PPATK ini perlu juga tidak kemudian?
Menurut saya sangat perlu sekali.
Ini belum disentuh KPK ya?
Dan itu yang kemudian jadi pertanyaan saya yang paling besar.
Selain nama-nama yang hilang, itu juga ketika saya melihat informasi.
KPK tidak menggunakan undang-undang TPPU.
Menurut saya Kenapa? Ada apa ini?
Mungkin nanti akan kita harus dorong ya.
Dan kita bicara soal bagaimana bukan cuma orang dihukum.
Tapi bagaimana 2,3 itu bisa pulih.
Selanjutnya yang jadi PR. Menurut saya itu PR.
Siapa setelah Setia, tapi juga itu yang menjadi PR selanjutnya.
Tahun 2018 semoga-moga itu semua bisa diselesaikan.
Kita masih terus menunggu pengungkapan tuntas dari kasus iktp.
Terima kasih Bang Tama S. Langkun telah bergabung bersama kami.
Dan Prime News akan segera kembali setelah jeda berikut ini.